Sehari jelang Natal, kepadatan penumpang masih terjadi di terminal antar provinsi Kampung Rambutan, Jakarta Timur pada Selasa siang tadi.
Sejak H-6 hingga H-2, setidaknya 28.165 pemudik berangkat ke kampung halaman dengan 1.664 bus dari Terminal Kampung Rambutan dalam rangka libur Natal dan Tahun Baru.
Hamin 1 Natal, pemudik masih memadati Terminal Kampung Rambutan, khususnya untuk tujuan keberangkatan Sumatera, Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Terkait keamanan terminal, meski belum ada laporan tindak kejahatan yang menimpa pemudik, Polres Jakarta Timur tetap meningkatkan patroli keamanan di lingkungan terminal.
Puncak arus mudik dalam rangka libur Natal dan Tahun Baru di Terminal Kampung Rambutan diperkirakan terjadi hari ini.
Ada masyarakat pengguna bus, angkutan bus umum, terutama dari Terminal Kampung Rambutan.
Kami himbau tetap jaga keselamatan, hindari calo tiket.
Hindari orang-orang yang tidak dikenal menawarkan sesuatu apa pun itu.
Dan kalau bisa, belilah tiket melalui sistem online.
Sekarang banyak tersedia di aplikasi-aplikasi online pemesanan tiket bus.
Kami sarankan melalui itu untuk menghindari calo-calo yang bisa dibilang calo yang tidak bertanggung jawab yang dapat merugikan calon penumpang.